Ya, selama 4 tahun pemerintahan Jokowi JK, proses penegakan hukum terutama pemberantasan korupsi menjadi sorotan publik.
Dan bagaimana dinamikanya selama 4 tahun terakhir.
Sudah bersama dengan kami dari luar studio ada Maria Sarjana.
Maria, selamat malam. Kita bicara catatan 4 tahun Jokowi JK di bidang penegakan hukum.
Ada beberapa kasus yang menjadi tantangan bagi pemberantasan korupsi di tanah air.
Mulai dari kasus Novel Baswedan yang disiram air keras yang belum ada perkembangan hingga saat ini.
Hingga insiden perusakan buku bukti oleh oknum penyidik KPK.
Kalau dari yang Anda highlight, Maria, untuk penegakan hukum di Indonesia, apa saja yang menjadi catatan bagi pemerintahan Jokowi JK?
Selamat malam, Reinhard. Catatan mengenai bidang hukum dalam pemerintahan Jokowi JK ini memang sedikit agak suram kalau boleh saya katakan.
Karena memang kalau mencari capaian-capaian dalam hukum di pemerintahan Jokowi JK atau di kabinet kerja selama 4 tahun terakhir ini memang cukup sulit untuk dicari.
Meskipun demikian, saya memiliki beberapa catatan mengenai capaian dari pemerintahan Jokowi JK, Reinhardt, mengenai hukum atau penegakan hukum di Indonesia.
Di antaranya yang saya catat sebagai capaian dari pemerintahan Jokowi JK adalah mengenai Saber Pungli atau satuan kerja untuk tugas sapu bersih pemungutan liar yang didirikan atau dibentuk oleh Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla pada tahun 2016.
Mengapa saya bilang bahwa ini menjadi suatu capaian dari pemerintahan Jokowi JK?
Karena memang dalam sapu bersih atau saber pungli ini memang ada capaian dihasilkan, yaitu dari tahun 2016 sampai dengan tahun 2018, artinya selama 2 tahun terakhir ini Reinhard menghasilkan sitaan atau mengembalikan keuangan negara sampai dengan 1 miliar rupiah.
Memang angka yang belum termasuk banyak, tapi ini cukup untuk diapresiasi karena memang selama ini dalam pemerintahan presiden sebelumnya belum ada yang berani kemudian melakukan saber pungli seperti yang dilakukan pemerintahan Jokowi JK.
Namun kemudian memang.
Ada beberapa kebocoran dan beberapa hal yang memang harus diperbaiki dalam proses saber pungli sendiri.
Di antaranya adalah optimalisasi biaya atau anggaran yang diberikan dari pemerintah terhadap tim Saber Pungli.
Karena menurut catatan saya, ada di kabupaten atau di wilayah Papua, kemudian di wilayah Jawa Barat, memiliki anggaran atau biaya yang cukup besar sampai mencapai 5 miliar rupiah, tetapi hasil yang dilakukan dalam tim Saber Pungli di wilayah tersebut masih sangat minim ataupun
Kemudian kalau kita juga melihat capaian lain dari pemerintahan Jokowi JK, Reinhardt, saya memiliki catatannya mengenai bagaimana pemerintah mengupayakan pembebasan bagi para tenaga kerja Indonesia di luar negeri.
Pembebasan TKI yang kemudian terancam hukuman mati ini menjadi sesuatu yang penting untuk tidak hanya penegakan hukum di dalam negara Indonesia sendiri, tapi juga mencontohkan bahwa negara Indonesia memiliki kedikdayaan hukum di luar negeri.
Dan inilah yang kemudian sudah dilakukan oleh pemerintah.
Jokowi JK setidaknya sampai dengan tahun 2018 ini ada lebih dari 102 kasus yang kemudian mengancam tenaga kerja Indonesia di luar sana untuk dieksekusi mati.
Kemudian ada 79 kasus yang sudah berhasil diselamatkan oleh pemerintah Republik Indonesia. Artinya dari pihak luar negeri tidak jadi mengeksekusi 79 tenaga kerja Republik Indonesia.
Meskipun demikian masih ada sekitar 20 tenaga kerja Indonesia yang sampai dengan hari ini, Reinhardt.
Masih menunggu bagaimana proses lobby, proses hubungan yang dibangun dari pemerintah Indonesia kepada pihak luar negeri, pihak negara-negara tersebut seperti China, kemudian Taiwan, kemudian ada di Arab Saudi yang terbanyak.
Dan proses inilah yang tengah dilakukan oleh pemerintahan Jokowi JK.
Tapi mungkin ada kasus terbaru yang kemudian kita dengar bersama, yaitu tewasnya atau hukuman eksekusi mati yang kemudian dilakukan oleh pemerintahan Arab Saudi terhadap Muhammad Zaini Misrin yang beberapa waktu
Sebetulnya kalau kita merunut ke belakang, Reinhardt, memang ini adalah sesuatu hal yang disayangkan ketika kemudian tenaga kerja Indonesia akhirnya dieksekusi mati kembali di Arab Saudi.
Saya katakan kembali karena memang sudah ada beberapa orang terlebih dahulu yang mengalami hal serupa.
Tetapi kasus Zaini Misrin ini menjadi kasus yang cukup luar biasa.
Di mana sebetulnya Zaini Misrin ini sudah diduga telah melakukan pembunuhan terhadap majikannya pada tahun 2004 ketika ia menjadi seorang supir di Arab Saudi.
Kemudian vonis hukuman mati sudah dijatuhkan kepada Zaini Misrin sejak tahun 2000.
Dan kemudian kalau kita melihat bagaimana proses eksekusi terhadap Zaini Misrin ini dilakukan pada tahun 2008.
Artinya 10 tahun penundaan eksekusi mati yang sudah diupayakan oleh pemerintahan Jokowi JK.
Tidak hanya dalam penundaan, tetapi memang pemerintahan Jokowi JK juga melakukan PK atau peninjauan kembali atau meminta peninjauan kembali kepada pemerintahan Arab Saudi.
Mengenai kasus.
Tetapi kemudian eksekusi mati dilakukan oleh pihak Arab Saudi secara sepihak.
Dan kemudian pemerintahan Jokowi juga sudah memberikan surat atau nota keberatan.
Dan menyatakan bahwa ini telah melanggar hak asasi manusia.
Dari sekian banyak kasus hukum yang dialami pemerintahan Jokowi JK dalam tahun 2014 sampai dengan 2018.
Memang tidak banyak capaian yang dimiliki Reinhard.
Sehingga highlight saya dalam capaian capaian hukum.
Yang dilakukan oleh pemerintahan Jokowi JK hanya sampai pada Saber Pungli.
Dan juga bagaimana upaya pemerintah untuk memberikan bantuan hukum dan juga pembebasan bagi tenaga kerja Indonesia yang berada di luar negeri dan terancam hukuman mati.
Ada beberapa kasus misalnya selain tadi Anda katakan, Anda memberikan catatan merah begitu kira-kira ya terhadap penegakan hukum di era Jokowi JK.
Bagaimana juga dengan kasus-kasus lama seperti pelanggaran HAM di masa lalu?
Ini juga mungkin menjadi sorotan publik.
Dan lagi-lagi penegakan.
Pemberantasan korupsi, Maria.
Ini kerap kali dipandang dari perspektif yang berbeda.
Bagi mereka yang mendukung Jokowi begitu atau elit-elit partai pendukung Jokowi menganggap banyaknya OTT adalah sebuah prestasi.
Tapi di sisi yang lain oposisi menilai bahwa banyaknya OTT adalah gagalnya penegakan hukum yang lebih banyak menangkap tangan dibanding pencegahan.
Anda melihat ini bagaimana terhadap pemberantasan korupsi dan juga kasus-kasus HAM yang belum juga diungkap oleh pemerintahan Jokowi JK?
Reinhardt, memang sering kali dalam suatu kasus penegakan hukum ada dua mata uang yang berbeda.
Ada dua sisi masyarakat yang kemudian melihat hal ini dengan cara pandang yang berbeda pula.
Kalau tadi Anda sebutkan bahwa OTT dipandang kerap menjadi solusi bagi permasalahan korupsi di Indonesia.
Kalau boleh dibilang ini tentu adalah pandangan sebelah.
Tetapi pandangan yang sebelah lagi adalah pencegahan menjadi sesuatu hal yang penting.
Tapi tunggu dulu, Reinhardt.
Saya ingin memberikan sedikit highlight mengenai bagaimana hal yang belum berhasil dicapai oleh.
Pemerintahan Jokowi JK padahal sudah ada dalam kemarin ketika mereka melakukan kampanye pada tahun 2014 maupun dalam nawacita yang kemudian digaungkan Presiden Jokowi dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla pada saat awal mereka terpilih menjadi Presiden dan juga Wakil Presiden Republik Indonesia.
Di antaranya seperti yang Anda sebutkan tadi, pelanggaran hak asasi manusia.
Pada saat itu masih lekat dalam ingatan kita bahwa Presiden Jokowi dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla mengemukakan akan.
mengemukakan akan menyelesaikan
mengemukakan akan menyelesaikan
Setiap pelanggaran hak asasi manusia berat atau pelanggaran HAM yang terjadi di Indonesia.
Seperti kasus Mei 98, kemudian kasus Talang Sari, kemudian kasus Tanjung Priuk, kemudian ada beberapa kasus lain yang juga dikatakan ingin dituntaskan oleh Presiden Jokowi dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Tetapi saya memiliki catatannya bahwa sampai dengan hari ini, menurut Kontras juga belum ada satupun yang kemudian diselesaikan oleh pemerintahan Jokowi JK.
Pertengahan 2018 yang lalu memang Jokowi secara legowo menemui atau melakukan audiensi dengan pihak keluarga korban yang terkait dalam atau mengalami pelanggaran hak asasi manusia.
Baik korban 65, kemudian korban Mei 98 dan korban Tanjung Priok yang kemudian selalu mengadakan acara Kamisan untuk menerobos atau mengetuk pintu nurani dari pemerintahan Republik Indonesia untuk kemudian menuntaskan pelanggaran-pelanggaran HAM yang mereka alami.
Tentu ini tidak menjadi cukup untuk penuntasan sebuah pelanggaran HAM berat dan juga supremasi hukum bagi mereka.
Karena memang sampai dengan hari ini belum ada satupun langkah lanjutan yang dilakukan oleh Presiden Jokowi dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla untuk menuntaskan kasus pelanggaran HAM ini.
Dan ini bisa menjadi pretensi yang cukup buruk.
Terutama bagi Presiden Jokowi yang kemudian akan maju dalam pemilu Presiden 2019 mendatang, Reinhardt.
Karena memang aktivis ini jumlahnya memang tidak sedikit.
Tetapi impact atau apa yang kemudian mereka perjuangkan banyak diminati oleh masyarakat, banyak diperhatikan oleh masyarakat, banyak mendapatkan simpati oleh masyarakat.
Dan kemudian para aktivis ini juga bisa menggerakkan massa yang begitu besar.
Presiden Jokowi harus mengingat bahwa aktivis tidak bisa juga kemudian dikesampingkan begitu saja.
Dan juga para keluarga korban dari pelanggaran HAM ini terus mendapatkan simpati dari masyarakat.
Kalau ini tidak dituntaskan dengan segera dalam satu tahun ke depan, bisa jadi ini merugikan.
Presiden Jokowi secara personal ketika ia akan maju dalam kontestasi pemilu presiden 2019 yang akan mendatang.
Kemudian tidak hanya mengenai pelanggaran HAM terkait dengan kasus atau peristiwa Mei 98, kemudian Tanjung Priuk, Talangsari.
Tetapi juga ada hal-hal lain tentang pelanggaran HAM yang ada dalam catatan saya.
Di antaranya adalah munculnya perda diskriminasi dalam beragama.
Ini menjadi sesuatu hal yang terus-menerus berlangsung dari tahun ke tahun.
Pergantian presiden ke presiden, Reinhardt, bahwa adanya ketidakpastian hukum.
Ketidakpastian hukum untuk melindungi etnis minoritas maupun warga minoritas.
Dan juga bagaimana mereka untuk kemudian bebas memeluk agama dan juga keyakinan dan kepercayaan masing-masing.
Saya memiliki catatannya bahwa ada perda-perda diskriminasi.
Maksud saya yang kemudian muncul, yaitu di antaranya adalah di Aceh muncul Kanun 4 tahun 2016.
Di mana Kanun 4 ini mengatur mengenai pendirian.
Rumah ibadat ini terkait dengan kasus pelarangan berdirinya 24 gereja yang berada di Aceh Singkil saat itu.
Kemudian dalam peraturan kanun ini memuat peraturan-peraturan yang berbeda dari peraturan yang sudah terikat atau mengikat sebelumnya.
Yaitu dalam peraturan bersama Menteri Agama dan juga Menteri Dalam Negeri nomor 8 dan nomor 9 tahun 2000.
Di mana dalam kanun ini bahkan sempat meminta atau mencantumkan adanya rekomendasi dari camat dari Kece.
Kemudian dari daftar nama pengguna tempat ibadah sebanyak 140 nama.
Kemudian harus memiliki rekomendasi dari warga atau masyarakat sekitar sebanyak 110 rekomendasi.
Kemudian ini semua harus berada dalam ranah tertulis.
Dan ini tidak sesuai dengan apa yang tertuang dalam peraturan sebelumnya yang sudah mengikat.
Seperti yang sudah tadi saya sampaikan di sini, Reinhardt, bahwa ada peraturan bersama Menteri Dalam Negeri dan
Maksud kami Menteri Dalam Negeri.
Dan juga Menteri Agama di Peraturan Nomor 89 Tahun 2000.
Dan tentu saja ini juga kembali kita mengingat bagaimana pelanggaran HAM yang kemudian dilakukan.
Memang sering kali masalah minoritas dan mayoritas menjadi hal yang cukup sensitif di wilayah Indonesia.
Tapi pemerintahan Jokowi JK memilih untuk berada tidak di tengah, tidak di samping kanan, tidak di samping kiri.
Tapi entah di mana kalau boleh saya katakan.
Karena memang berlangsung terus-menerus proses ini bahkan sampai dengan persekusi yang kemudian terjadi.
Dan ini akibat dari ketidakpastian hukum yang ada di ranah pemerintahan Jokowi JK.
Kemudian tidak hanya itu, ada juga peristiwa atau mengenai hukum yang tebang pilih.
Hukum tebang pilih di sini saya maksudkan menurut catatan Kontras bahwa ada hukum tebang pilih yang kemudian dilakukan oleh aparat penegak hukum kepada masyarakat sipil.
Di antaranya kalau menurut Kontras, Reinhardt, ada penyiksaan yang dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Di antaranya adalah aparat kepolisian. Sampai dengan 4 tahun terakhir ini jumlahnya mencapai 373 penyiksaan yang dilakukan.
Kemudian TNI mencapai 108 kasus dan sipir di penjara mencapai 56 kasus.
Tentu menjadi sesuatu hal yang cukup menarik di sini bahwa TNI pun terlibat dalam penyiksaan terhadap masyarakat sipil.
Padahal seharusnya kalau supremasi hukum ditegakkan di Indonesia tentu.
tentu tni adalah berada dalam penyiksaan terhadap masyarakat sipil

Tapi kemudian justru temuan Kontras menyatakan hal yang berbeda sebaliknya.
Kemudian Reinhardt, saya memiliki catatan mengenai ormas atau organisasi kemasyarakatan.
Yang kemudian ini juga aturannya dibuat tidak jelas oleh pemerintahan Jokowi JK.
Kita masih mengingat bagaimana pembubaran Hizbut Tahrir Indonesia dengan begitu saja tanpa persidangan.
Dan kemudian disahkan melalui Perpu nomor 2 tahun 2017 ini kemudian memunculkan pro dan kontra.
Dan juga di masyarakat maupun di aktivis.
Bahwa kemudian Perpu ini dianggap melanggar hak asasi manusia.
Dalam pelanggaran berkelompok dan berpendapat.
Karena memang menganulir proses persidangan yang seharusnya dilakukan.
Ini merupakan sisi yang dianggap menjadi cerminan pemerintahan yang otoriter dalam penegakan hukum.
Dan kemudian saya juga memiliki catatannya bahwa ini tidak sesuai dengan pasal 6078 Undang-Undang Nomor 17.
Meskipun memang Perpu ini muncul dari desakan masyarakat untuk meminta kepastian hukum mengenai.
Perlakuan atau kelakuan dari organisasi masyarakat yang kerap kali meresahkan seperti melakukan hak.
Penghakiman sendiri terhadap beberapa hal termasuk sweeping, kemudian melakukan sendiri penggerebekan.
Seperti itu. Dan juga kalau kita mengingat ada beberapa ormas atau organisasi masyarakat yang memang.
Melakukan kekacauan atau menimbulkan kekacauan di wilayah.
Indonesia. Ini kita lihat, Reinhardt, bahwa kita menuju ke belakang sedikit, ada proses yang dilakukan atau persekusi.
Yang kemudian dilakukan oleh sekelompok organisasi masyarakat terhadap biksu yang berada di wilayah Tangerang.
Biksu yang berada di wilayah Tangerang ini sampai kemudian harus membuat surat tertulis seperti itu kemudian dibacakan.
Untuk dia tidak lagi berada di wilayah tersebut.
Ini tentu menjadi sesuatu hal yang

Dibahas karena ini tentu tidak menimbulkan rasa aman dan kenyamanan, dan padahal kalau hukum ditegakkan tentu kenyamanan dan keamanan bagi masyarakat Indonesia tentu sudah terjamin.
Kemudian ada beberapa hal lain yang kemudian menjadi highlight atau catatan saya dalam proses kebebasan beragama dan juga berkumpul ini juga tertuang dalam proses pemilu atau pemilihan gubernur DKI Jakarta.

Beberapa catatan yang kemudian dirangkum oleh Southeast Asia.
Freedom of Expression Network atau SafeNet, bahwa memang adanya kasus atau Ahok Effect ini kemudian menimbulkan pelaporan-pelaporan mengenai penodaan agama, mengenai kemudian penodaan terhadap ulama di media sosial. Dan ini pelaporannya menggunakan undang-undang, maksud kami pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE yang kemudian juga meningkat drastis. Dan ini kemudian menjadi sesuatu pretensi yang cukup buruk bagi Presiden Jokowi dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla, di mana kemudian kebebasan berekspresi, kebebasan

ada beberapa catatan yang kemudian dirangkum oleh south east asia

ada beberapa catatan yang kemudian dirangkum oleh south east asia
Ada kabar kelanjutan dari penyelesaian kasus terhadap Novel Baswedan, bahkan TGPF yang diminta pun tidak juga diselesaikan hingga saat ini. Dan tentu ini menjadi ketidakpastian hukum yang terjadi karena kembali lagi kita juga melihat bahwa ada tebang pilih yang dilakukan oleh pemerintahan Jokowi JK terhadap kasus penegakan hukum di Indonesia termasuk dalam korupsi. Dan yang